Menantu Presiden yang juga Wali Kota Medan, Bobby Nasution, akan maju di Pilkada Gubernur Sumatera Utara melalui Partai Golkar.
Pernyataan itu disampaikan Bobby Nasution di acara pengarahan calon kepala daerah di DPP Partai Golkar, Jakarta.
Bobby mengaku selain dirinya ada sejumlah kandidat calon gubernur Sumatera Utara dari Partai Golkar.
Terkait status Bobby yang belum menjadi kader Golkar, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga bilang akan segera memutuskan Bobby sebagai kader Golkar.
yang dari golkar yang saya lihat ada dua ya bang jek sama saya
Gubernur Sumut dong, Bang. Apanya? Kan untuk semuanya tadi ke di sini, yang dari Sumut.
Saya rasakan yang untuk
Orang, Bang? Yang dari undangan yang dari Golkar yang saya lihat ada dua ya, Bang.
Jack sama saya. Berarti udah tinggal nunggu kartu KTA-nya udah ada belum, Bang? Insya Allah. Udah ada, Bang? Belum? Udah ada nih, Bang. Sejauh ini belum.
Akan pada saat nanti kita beri atau diputuskan akan menjadi kader.
Sementara itu, PDI Perjuangan mulai melakukan penjaringan untuk mencari calon gubernur Sumatera Utara yang disiapkan menghadapi Bobby Nasution.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menyebut partainya tak lagi akan mendukung di Pilgub Sumut karena garis politiknya saat ini sudah berbeda.
Sehingga hanya dukungan kekuasaan itu tidak menjadi jaminan.
Maka PDI Perjuangan melakukan penjaringan.
Bagi yang tertarik untuk menjadi gubernur atau wakil gubernur dari PDI Perjuangan, silahkan mendaftar baik di kantor DPD PDI Perjuangan Sumut maupun ke DPP Partai.
Mas, apakah betul nama-namanya itu ada Edy Rahmayadi, lalu Rahmansyah Sibarani, dan Nixon yang sudah didaftarkan?
Berarti nggak udah dipastikan nggak akan mengusung Mas Bobby lagi ya?
Ya tentu saja, karena garis politiknya sudah berbeda.
Partai Golkar memang dekat dengan keluarga Jokowi.
Sebelumnya, Partai Golkar jadi partai pertama yang mendukung putra sulung Presiden Joko Widodo sebagai bakal cawapres pendamping Prabowo Subianto.
Meski Gibran bukan kader Partai Golkar.
Setelah Golkar dukung Gibran jadi cawapres,
Kini Partai Golkar mendukung menantu Jokowi, Bobby Nasution.

Keluarga Jokowi kini ditampung oleh Partai Golkar.
Dan apa hitungan-hitungan politiknya?
Kami akan bahas bersama politisi Partai Golkar.
Sudah ada Bung Melki Lakalena dan juga pengamat politik Prof. Ikrar Nusa Bakti.
Selamat sore Prof Ikrar dan juga selamat sore Bung Melki.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Bung Melki, kalau boleh diceritakan ya atau mungkin boleh dijelaskan ke kita semua.
Kemarin partai pertama yang mendukung Gibran Rakabuming Raka, sekarang juga menjadi partai yang mendukung Bobby Nasution untuk maju di Pilkada Sumatera Utara.
Seakan menjadi wadah dan juga mendukung secara all out. Ada alasan apa di balik ini semua?
Yang pertama, Partai Golkar tentu adalah partai yang mengutamakan karya kekaryaan dalam mendorong setiap kadernya ataupun menerima.
Maaf saya potong, tapi kan Bobby belum jadi kader ya?
Sebagai wali kota Medan tentu Pak Bobi.
Bisa kita lihat sudah berkarya di Kota Medan dan sebagai salah satu calon yang potensial untuk bisa menjadi pemimpin di Sumatera Utara.
Sebagaimana diketahui bahwa penugasan Partai Golkar itu untuk di Sumatera Utara kan ada Pak Bobi, ada Pak Ijek, ya, ketua partai di Sumatera Utara.
Jadi tentu semua berproses dan tentu karena kita juga melihat bahwa Pak Bobi juga salah satu yang sudah berbuat bagi Medan.
Golkar tentu juga layak untuk dimajukan melalui mekanisme Partai Golkar untuk juga bisa berproses menjadi calon kepala daerah di Sumatera Utara.
Meskipun memang belum, kalau tadi Anda menyebutnya ingin mendukung secara all out kepada kader-kader Partai Golkar.
Tapi kita tahu saat ini kan Bobby belum jadi kader ya.
Prof Ikrar, kalau Anda melihatnya ini seperti apa, Prof Ikrar?
Terlihat Partai Golkar begitu all out.
Kalau kemarin Gibran, sekarang Bobi.
Meskipun Bobi belum sebagai kader dari Partai Golkar sendiri.
Ya, kalau kita lihat dari berita-berita Kompas TV ataupun TV lain sebelumnya ya.
Itu kan yang sudah ingin mengajukan Bobi menjadi calon gubernur Sumatera.
Itu adalah Partai Gerindra ya.
Tapi belakangan justru ya, atau hari inilah paling tidak justru yang disebutkan adalah bahwa Partai Golkar yang akan menjadi partai pertama yang mengajukan Bobi ya.
Pertama, karena kita juga tahu bahwa Pak Erlangga Hartarto sebagai Ketua Umum Partai Golkar sudah berkali-kali mengatakan bahwa
Kedekatan Golkar dengan Jokowi itu bukan semata pada.
Pemilu 2024 ini saja ya.
Bahkan di dalam apa namanya itu kampanye kampanye Partai Golkar sendiri kan tidak jarang ya.
Itu ada gambar Jokowi juga di situ.
Ada gambar misalnya Pak Erlangga Hartarto dan Pak Jokowi juga di situ.
Dan kalau kemudian Golkar menjadi partai pertama yang mengusung Bobi.
Ya, itu diharapkan bahwa Golkar nanti akan menjadi penentu di dalam pencalonan.
Bobi Nasution menjadi calon gubernur Sumatera Utara ya.
Dan ini juga akan menjadi poin tersendiri buat Partai Golkar ya.
Dan ini juga mungkin diakibatkan oleh kalau kita juga bicara mengenai berita berita televisi Anda ya, Kompas TV.
Yang kemudian menjadi berita di Straits Times Singapura ya.
Itu mengatakan bahwa ada kerenggangan antara Pak Jokowi dengan Pak.

Jadi mungkin ini juga menyebabkan Partai Golkar menjadi partai pertama yang mengusung Bobi Nasution.
Oke, kalau perspektif Anda sendiri, Anda melihatnya ini Partai Golkar secara utuh menampung keluarga Jokowi seperti itu?
Karena melihat ada kerenggangan yang Anda sebut tadi dengan Prabowo Subianto.
Belum lihat apakah kemudian dalam kasus Erina Gudono ya nanti di dalam pemilu di pemilu apa namanya.
Di apa namanya daerah istimewa Yogyakarta ya.
Apakah juga akan didukung pertama oleh Partai Golkar ataukah kemudian oleh Partai Gerindra?
Seperti usulan dari pengurus daerah Partai Gerindra di Sleman begitu kan.
Tapi kalau kemudian nanti ternyata juga Partai Golkar menjadi pendukung pertama.
Ini bukan mustahil bahwa Golkar kayaknya ingin mendukung semua anak.
Ataupun mantunya Jokowi ya untuk menjadi apakah itu calon wakil presiden.
Kemudian sekarang menjadi calon gubernur, calon wali kota, calon.
Ingin mendukung secara all out atau menampung seluruh keluarga Jokowi untuk maju kontestasi?
Ini kemauan secara murni dari Golkar atau bagaimana hitung-hitungannya?
Ya, sebagai partai terbuka tentu Partai Golkar menerima setiap calon pemimpin bangsa.
Yang memang berproses dan melalui mekanisme yang sudah Partai Golkar tentukan.
Seperti kemarin juga kan saya juga hadir di acara tersebut ya.
Jadi saya juga dinominasikan sebagai calon gubernur NTT, jadi hadir juga di pertemuan kemarin.
Itu hampir semua calon gubernur, calon bupati, wakil gubernur, wakil wali kota, wakil.
Pati 1.100 lebih itu datang kemarin. Jadi melebihi target malah dari yang diundang oleh DPP Partai Golkar. Ya.
Nah, tentu yang akan mengikuti mekanisme ini adalah mereka yang memang berkeinginan melalui mekanisme di Partai Golkar.
Sebagai contoh misalnya kan kalau tadi kita bicara Ibu Erina yang wanita remaja dari Sleman.
Bisa diterima di Partai Golkar apabila memang Ibu Erina juga mungkin melalui proses di Partai Golkar.
Jadi tentu harus ada juga keinginan dari siapa saja calon pemimpin yang akan maju untuk melalui mekanisme di Partai Golkar.
Dan kami sebagai partai terbuka akan menerima dan memproses siapa saja.
Baik dari intern Partai Golkar maupun dari luar, dari kader partai.
Apalagi ini kan keluarga presiden yang tentu juga punya pengalaman ya, punya reputasi yang bagus.
Tentu akan kita proses melalui mekanisme Partai Golkar dengan baik.
Dan siapa saja yang nanti berhasil melewati proses akan nanti dimajukan calon.
Kepala daerah maupun wakil kepala daerah dalam proses nanti di bulan November nanti.
Tapi semua akan melalui proses di internal Partai Golkar dulu.
Oke, lalu adakah target tertentu terkait dengan kedekatan dari Partai Golkar dan juga Joko Widodo?
Apalagi sebelumnya kan juga diisukan bahwa Joko Widodo ingin menjadi ataupun mengambil alih Partai Golkar.
Tapi ulasannya akan kami hadirkan usai jeda, tetap di Kompas Petang.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang.
Saya masih bersama Bung Melki dan juga Prof. Ikrar Nusa Bhakti.
Dan kita masih membahas terkait dengan keluarga Jokowi yang dalam tanda kutip ditampung Partai Golkar gitu.
Karena kali ini Bobi Nasution diwakilkan ataupun didukung oleh Partai Golkar.
Untuk maju di Pilgub Sumatera Utara. Prof. Ikrar.
Prof Ikrar, kalau Anda melihatnya ini yang menawarkan duluan siapa?
Partai Golkar kah? Atau dari Bobby Nasution yang menawarkan diri untuk maju di Pilgub melalui Partai Golkar?
Dan Anda melihatnya ini keuntungan politiknya akan seperti apa?
Ya, jadi menurut saya ya, mungkin juga bukan Bobi atau juga bukan Golkar ya.
Bisik-bisik dengan Pak Erlangga ya.
Agar mendukung Bobi untuk menjadi calon gubernur Sumatera Utara ya.
Sebelumnya kan juga Pak Jokowi juga bisik bisik dengan Pak Prabowo.
Dan Pak Prabowo waktu itu sudah mengiakan akan mendukung Bobi.
Tapi sekarang kan mungkin situasi politiknya mulai berubah ya.
Kedua ya, kalau Golkar juga ingin melakukan survei internal duluan ya, ini bagus ya.
Karena Golkar tentunya harus tahu kira-kira elektabilitas Bobi untuk menjadi calon gubernur Sumatera Utara itu cukup tinggi.
Atau melebihi dari calon dari Partai Golkar sendiri atau kemudian lebih rendah.
Karena biar bagaimanapun dalam kasus dia sebagai wali kota Medan itu kan juga ada beberapa hal yang juga menjadi catatan ya.
Saya beri contoh misalnya penanganan itu kebun binatang Medan.
Kemudian pembuatan beberapa ornamen di perapatan.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang dan kita lanjutkan dialog sore hari ini.
Bung Melki, kalau melihat dukungan Partai Golkar yang begitu all out, Gibran sekarang ke Bobby Nasution.
Ini tampak bisa dilihat all out sekali.
Apa yang menjadi alasannya?
Seperti tadi kami sampaikan, memang Partai Golkar akan memberikan bagi tentu pertama kader Partai Golkar.
Ataupun siapa pun yang ingin bergabung Partai Golkar.
Mereka yang memang terbukti sudah berkarya dan memberikan kontribusinya dalam karyanya dan jabatannya kepada publik.
Dan kalau kita lihat tentu Pak Bobby Nasution sebagai wali kota Medan.
Tentu juga sudah berbuat, sudah berkontribusi dan tentu menjadi catatan untuk juga kita dorong ke depan.
Untuk meraih yang lebih tinggi ya untuk menjadi gubernur.
Akan ada hitung-hitungan politiknya tidak, Bung Melki?
Ya, dukungannya terhadap Bobby Nasution untuk maju di Pilgub Sumatera Utara?
Seperti yang kami sampaikan, nanti kan tahapan di Partai Golkar itu sekarang kita akan masuk di bulan April ini, habis Lebaran, untuk kami survei untuk penjaringan-penjaringan.
Lalu nanti di bulan Juni ada survei lagi kali kedua, dan nanti di Agustus survei kali ketiga.
Dan tentu Pak Bobi Nasution dan siapa pun yang maju melalui Partai Golkar akan melalui mekanisme semacam ini.
Dan kira nanti melalui mekanisme ini kemudian Pak Bobby mendapat survei bagus, kemudian juga dihitung dengan kemungkinan menangnya juga tinggi tentu.
Adakah kompensasi khusus atau kompensasi tertentu yang didapatkan Partai Golkar untuk menampung keluarga Jokowi ini?
Sejauh ini sih tentu kami menerima siapa saja keluarga Pak Jokowi ini dengan lapang dada sebagai partai terbuka.
Dan tentu kalau seperti sudah kita lihat sama-sama ya, kepuasan terhadap Pak Jokowi juga tentu yang juga sudah kita lihat masih cukup tinggi sampai dengan
Saat ini pasti.
Bebas bagi para calon calon Partai Golkar yang akan dimajukan nanti dalam pilkada kali ini.
Lalu kenapa begitu yakin dengan sebelumnya anak Jokowi sekarang menantu Jokowi?
Seperti kami sampaikan bahwa semua yang punya kontribusi nyata dan positif bagi publik akan tentu didorong ya.
Ada kekhawatiran untuk ditinggalkan nanti suatu saat?
Partai Golkar ini partai yang selalu akan menerima semua orang yang berkarya dengan baik dan kami selalu berpikiran positif.
Karena sekali lagi ya, partai ini itu kami, Partai Prof Ikrar bisa memberikan catatan.
Sudah memproduksi banyak sekali politisi dan banyak kepala daerah pemimpin bangsa ini.
Sudah sering ada yang pergi dan sering ada juga yang kembali.
Jadi ini partai yang sekali lagi kalau orang berkarya pasti nyaman dengan Partai Golkar.
Prof Ikrar, menurut Anda, perspektif Anda, mengapa Partai Golkar yang bersedia untuk menampung keluarga Jokowi?
Kan kita tahu koalisinya cukup besar.
Ya, kita tahu juga ya bahwa Pak Jokowi juga memiliki kepentingan politik dengan Partai Golkar ya.
Saya beri contoh misalnya apakah Jokowi itu masih memiliki keinginan politik untuk menjadi ketua umum Partai Golkar ya.
Walaupun misalnya Pak Erlangga Hartarto dalam pertemuan di Denpasar ya.
Atau di Jembrana di
Maksud saya di apa namanya itu di Bali.
Itu menyatakan bahwa komitmen dia ingin tetap maju menjadi ketua umum Partai Golkar.
Dan hampir pimpinan-pimpinan baik itu senior maupun yang junior itu mendukung 100% Pak Airlangga untuk menjadi ketua umum Partai Golkar kembali ya.
Atas keberhasilan beliau dalam pemilu 2024.
Memberikan jalan bagi menantu Jokowi untuk maju, itu tentunya juga bagian dari apa istilahnya ya.
Ya paling nggak untuk mengetes apakah memang Bobi juga masih memiliki elektabilitas politik yang tinggi.
Karena Anda tahu ini kan pilkada pada 2024 ini kan tidak bisa dimajukan pada bulan September.
Dan kita tahu pada bulan November itu Pak Jokowi sudah lagi bukan sebagai Presiden Republik Indonesia.
Tentunya apa istilahnya itu ya, kekuatan politik, kekuatan finansial, kekuatan bantuan yang lain-lain juga tentunya akan menurun tajam.
Dan ini tentunya menjadi perhitungan politik juga bagi Partai Golkar.
Kalau Anda melihatnya akan ada target tertentukah dengan apa yang kita lihat saat ini?
Paling tidak Golkar saat ini masih tetap.
Tetap menyatakan dirinya sebagai partai terbuka dan juga partai yang dekat dengan Presiden Jokowi ya.
Dan ini juga akan terlihat apakah misalnya dari hasil survei.
April, kemudian Juli, Agustus itu juga akan terus melaju menjadi calon gubernur. Bobi itu akan menjadi calon gubernur Sumatera Utara, ya itu ya kita lihat di situ.
Prof Ikrar, singkat saja, mana yang lebih diuntungkan, keluarga Jokowi kah atau Partai Golkar?
Kalau menurut saya yang akan diuntungkan lebih tinggi itu adalah keluarga Jokowi.
Terima kasih Prof. Ikrar Nusa Bhakti, pengamat politik, dan juga sebelumnya sudah ada Bung Melki Lakalena.
Dari Partai Golkar yang sudah bergabung memberikan perspektifnya pada kami di Kompas Petang hari ini. Terima kasih, selamat sore.
Terima kasih, selamat sore.